Pengurus wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur tidak mempersoalkan status rangkap jabatan Ma'ruf Amin sebagai Rois Am PBNU dan sebagai cawapres pendamping Jokowi.
Ya, PWNU Jatim menyerahkan keputusan ini kepada Ma'ruf Amin meski menurut aturan Rois Am PBNU harus mundur jika rangkap jabatan.
Menurut Ketua Tandif Ziyah NU Jawa Timur, Kiai Haji Marzuki Mustamar, ada dua jalan yang bisa ditempuh.
Pertama, melalui mekanisme organisasi, dalam hal ini berpegang pada ADART NU yang berlaku.
Dan dalam aturan NU, seorang rais maupun ketua diharuskan mundur apabila mencalonkan diri sebagai kepala atau wakil kepala eksekutif di pemerintahan.
Solusi yang kedua, Kiai Haji Ma'ruf Amin tetap menjadi Rois Am dengan pertimbangan tertentu.
Hal ini bisa terjadi jika kiai-kiai sepuh menghendaki Ma'ruf Amin tidak mundur dari posisi Rais Am NU.
Beliau mesti mundur. Jadi kami nggak bersikap, terserah beliau sendiri.